Direktur Eksekutif Lokataru sekaligus aktivis HAM Haris Azhar dan Koordinator Kontras Fatia Maulidianti.
Resmi ditetapkan sebagai tersangka dalam kasus pencemaran nama baik Luhut Binsar Panjaitan.
Haris Azhar dan Fathia dituding telah mencemarkan nama baik Luhut Panjaitan.
Karena menyinggung keterlibatan Luhut dalam operasi dan juga bisnis tambang di Intan Jaya, Papua.
Penyidik Polda Metro Jaya mengklaim penetapan tersangka Haris Azhar dan Fathia telah sesuai prosedur.
Benarkah penetapan tersangka Haris Azhar dan Fathia akibat tekanan penguasa?
Untuk membahasnya lebih dalam kita sudah terhubung melalui sambungan Zoom dengan Direktur Eksekutif Lokataru Haris Azhar.
Selamat sore, Mas Haris.
Dan Ketua Yayasan Lembaga Bantuan Hukum Indonesia atau YLBHI Muhammad Isnur.
Selamat sore Mas Isnur.
Selamat sore Mbak Rifana.
Oke, saya mau ke Mas Haris terlebih dahulu.
Mas Haris, Anda dan Fathia akhirnya ditetapkan sebagai tersangka.
Kasus dugaan pencemaran nama baik Luhut Panjaitan.
Sejak kapan sebetulnya Anda tahu status Anda tersangka dan suratnya di dalam sprindiknya itu apakah sudah tertulis?
Sejak kapan Anda naik status menjadi tersangka?
Kalau tahunya baru Jumat malam ya, suratnya diantar ke rumah saya.
Tapi kalau sebagai tersangka kayaknya sudah satu bulan.
Ini juga satu kejanggalan administratif dalam satu proses hukum.
Kenapa penetapan saya sebagai tersangka baru dikasih tahunya lewat cukup lama waktunya.
Oke, ada kejanggalan administrasi karena hampir satu bulan Anda ternyata sudah ditetapkan sebagai tersangka, tapi Anda baru tahu hari Jumat kemarin.
Selain kejanggalan administrasi, Mas Haris, bagaimana Anda menilai penetapan status tersangka terhadap diri Anda?
Dari penyidik Polda Metro Jaya?
Dari penyidik Polda Metro Jaya.
Secara politis ya, dalam praktek diskriminasi, saya menganggap bahwa ini bakal terjadi.
Tetapi kalau mengikuti aturan hukum yang baik, ada dua kan.
Satu soal atau hukum acara, satu lagi soal materialnya.
Kalau dari sisi ada banyak, tapi misalnya saya kasih contoh ya Rifana.
Dalam pemeriksaan polisi yang terdahulu itu saya tidak pernah ditanyakan soal materi sumber video saya.
Itu hasil risetnya.
Dan juga salah satunya adalah organisasinya Mas Isnur yang bicara.
Jadi mereka selalu menganggap seolah-olah video saya itu menyebut nama Luhut.
Terlibat dalam soal bisnis tambang dan lain-lain.
Seolah-olah kayak saya ngalur ngidul aja bersama Fathia membicarakan itu.
Padahal secara komprehensif video saya itu.
Saya mengatakan bahwa cukup sempurna menggambarkan dari hasil riset.
Muhammadiyah, ada juga satu staf dari Papua yang juga menjadi narasumber.
Nah, jadi kan sebetulnya itu nggak pernah diungkap.
Itu satu hal dalam sisi materialnya maupun formilnya yang mau saya katakan.
Jadi seolah olah ini sepihak hanya melihat bahwa pembicaraan tanpa.
Memeriksa fakta rujukan dari pembicaraan tersebut.
Nah, berkali-kali kita bilang bahkan dari saat mediasi.
Silahkan datang, silahkan jelaskan.
Gampangnya adu fakta atau adu data.
Mas Isnur, kalau tadi Mas Haris menilai bahwa penetapan tersangka dirinya ini ada kejanggalan administrasi.
Karena terlambat Mas Haris dan juga Fathia mengetahui.
Setelah satu bulan begitu ya.
Dan dalam materi pemeriksaan, materi isi YouTube-nya ini tidak ditanyakan sumbernya oleh aparat kepolisian.
Nah, dari YLBHI menilai apakah kemudian penetapan status tersangka kepada Mas Haris Azhar dan juga Fathia ini memang ada yang janggal, tidak sesuai prosedur?
Seperti yang tadi disampaikan oleh Mas Aris?
Ya, sebenarnya pertanyaan atau kecurigaan dari kami sudah sejak awal, Mbak.
Jadi biasanya kalau LBH ya melaporkan peristiwa tertentu itu bisa berjam-jam, Mbak.
Kami bisa seharian meyakinkan polisi bahwa ini ada tindak pidananya.
Putar sana, putar sini gitu.
Nah, ini kan pelaporannya hanya setengah jam saja tidak cepat selesai.
Jadi sejak awal kita sudah menduga bahwa ini ada dampak istimewaan dan perbedaan dengan praktik yang biasa kami lakukan ketika pelaporan. Gitu.
Itu juga berlanjut ketika misalnya ada praktek mediasi.
Jadi mediasi ketika kita diundang.
Teman-teman diundang untuk mediasi.
Nah, ketika tanggal mediasi sudah datang kita, terus Pak Luhut nggak ada tugas negara.
Kemudian dianggap tidak ada kami tidak berusaha untuk mediasi.
Jika ada kami tidak bisa, Pak Luhut bisa, itu dianggap kami tidak mau mediasi.
Jadi kan mediasi itu harus mengupayakan semua pihak itu datang pada saat yang sama.
Tidak kemudian karena Pak Luhut.
Karena pejabat gitu ya.
Padahal dia melapor kata-katanya secara pribadi.
Tapi ketika dipanggil.
Terus jadi pejabatan dia tidak hadir.
Jadi media sendiri begitu cepat diselesaikan tanpa upaya mediasi yang sesuai dengan amanat.
Mandat dari mandat Pak Kapolri.
Yang mendorong tadi mediasi dilakukan.
Kasus seperti ini.
Sebenarnya ya ini bisa dilihat juga sebenarnya seolah olah ya.
Berjalan sesuai dengan prosedur.
Tapi ada hal yang tadi juga kita lihat ya.
Ada banyak kasus, Mbak.
Kita ingat misalnya kasusnya pelaporan Lavio Patra.
Laporan berbagai jurnalis yang didoxing, kemudian di lain-lain.
Sampai sekarang nggak ada kabarnya, nggak ada kelanjutannya.
Saya tanya penyidik yang sama saat meriksa kemarin Mbak Fathia.
Apa kan penyidik yang sama yang meriksa kasus yang Ravio laporkan.
Kok nggak ada kabar kelanjutannya?
dia sendiri tidak bisa jawab
Artinya Anda melihat bahwa ada tebang pilih.
Apakah kemudian polisi dalam tekanan kekuasaan saat menangani kasus Haris Azhar dan Fathia ini?
Iya, jadi akhirnya masyarakat melihat seperti itu.
Kami melihat seperti itu.
Dugaan-dugaan ini kemudian menjadi wajar.
Oke, bahwa ada tekanan begitu ya.
Sehingga harus cepat cepat menaikkan statusnya Haris Azhar dan juga Fathia menjadi tersangka.
Tidak melalui mekanisme mediasi ataupun restoratif justice seperti yang diinginkan Pak Kapolri.
Begitu Mas Isnur?
Ya, mediasi dilakukan seolah gitu, ada surat panggilan dan lain-lain.
Tetapi itu tidak kemudian dilakukan secara maksimal.
Ketika Haris dan Fathia bisa, tapi Pak Luhut nggak bisa.
Dianggap kemudian tunda.
Itu yang kemudian kami melihat ada beberapa kejanggalan-kejanggalan dalam prosedur.
Dan ini kemudian sih kita memandang ya.
Ada seolah ya semacam ya udah ini harus berlanjut deh.
Ini harus kemudian diproses.
Itu yang kita pandang dari masyarakat sipil dan juga para.
Mas Haris, Anda akan diperiksa besok pertama kalinya oleh penyidik Polda Metro Jaya.
Setelah status Anda menjadi tersangka, persiapan Anda menghadapi pemeriksaan perdana sebagai tersangka besok seperti apa, Mas Haris?
Ya.
Persiapannya biasa-biasa aja.
Besok saya mandi, gosok gigi, pakai pomade, gantengan dikit.
Kalau bahan-bahan sih dari sejak awal kami sudah.
Siap, Rifana. Oke.
Jadi nggak ada persiapan khusus ya?
Maksud saya kalau itu sudah kami sudah siap secara khususkan persiapan itu sudah sejak lama.
Bahkan selama ini kami dapat banyak bahan-bahan baru gitu.
Jadi bahwa memang upaya hukum ini adalah upaya untuk membungkam.
Supaya jangan muncul lagi fakta fakta yang.
Tebaran karena kebijakan publik yang namanya abusive, wenang-wenang kepada masyarakat. Mas Haris.
Yang menyinggung ataupun
Akan dicabut pernyataannya atau jalan terus?
Yakin dengan keyakinan Anda, Mas Haris?
Insya Allah akan jalan terus.
Dan sejauh koresponden saya dengan Fatia, kita jalan terus.
Kita bahas di YouTube kita itu adalah cermin dari apa yang tertulis dalam laporan.
Saya waktunya terbatas, bahkan YouTube saya gagal untuk menceritakan lebih jauh dan lebih detail.
Dari apa yang tertulis dalam laporan tersebut.
Jadi saya sampai hari ini meyakini dengan rujukan bahan yang dimiliki tidak ada yang perlu dikoreksi.
Saya khawatir bahkan justru ada yang perlu ditambahkan dan diperjelas.
Nah, tambahan sedikit Rifana.
Kalau saya, Fathia, dan juga para kuasa hukum dan organisasi seperti Mas Isnur.
Minta dicabut proses hukum ini.
Karena kami menganggap ini tidak benar.
Sekali lagi kami membantu negara.
Ayo, bukalah ruang yang tepat dengan mempidanakan kami.
Kami bukan kalau bilang kami minta kasus ini dihentikan.
Ini kalau dalam dan HAM itu sebagai judicial harassment.
Menggunakan proses hukum untuk mempidanakan warga sipil yang berpartisipasi untuk mengungkapkan fakta.
Ini bagian dari keterbukaan informasi.
Indonesia itu ikut dalam keterbukaan informasi secara global.
Dan sebetulnya seperti ini prakteknya.
Justru harusnya diakomodir di ruang seperti apa.
Bukan pidanakan.
Dan bahkan dipidanakannya dengan tuduhan pencemaran nama baik.
Faktanya dilihat dulu dong.
Mas Isnur, Anda dan teman-teman koalisi masyarakat sipil apa nih?
Bentuk dukungannya terhadap Haris Azhar dan juga Fathia.
Melihat ini kan ternyata sudah terlalu jauh ya.
Bahwa akhirnya mereka ditetapkan sebagai tersangka.
Apa dukungan ataupun langkah support yang akan ditempuh oleh teman-teman koalisi masyarakat sipil?
Ya, yang pertama tentu kami mendampingi secara hukum ya.
Sebagai kuasa hukum.
Yang kedua, tentu kami akan menggulirkan kembali data-data di mana justru sebenarnya publik sudah sangat banyak.
Melihat dugaan dugaan konflik kepentingan.
Baik melibatkan Pak Menko gitu atau melibatkan pejabat-pejabat yang lain.
Jadi ini kan kita seolah-olah ya.
Pejabat ini melakukan banyak hal gitu.
Itu seolah demi kepentingan umum.
Tapi ketika kita dibuka, ketika dibongkar.
Itu kan banyak dugaan dugaan konflik kepentingan, korupsi, dan lain lain.
Itu yang ditulis oleh undang undang.
Dan itu yang kemudian dikhawatirkan oleh KPK dan lembaga lembaga lain.
Maka kemudian ketika Mas Haris dan Mbak Fathia bongkar praktik-praktik dugaan konflik kepentingan.
Harusnya negara mengapresiasi.
Harusnya negara menyelesaikan masalah di Papuanya.
Bukan mengkriminalkan Mas Haris dan Mbak Fatianya gitu.
Dan kan sebenarnya terakhir kayak di UN ya, di PBB.
PBB ngasih perhatian yang luar biasa.
Adanya dugaan-dugaan kemudian kekerasan.
Apa namanya, pengungsian di internal yang tidak terurus.
Banyaknya korban-korban penculikan, kekerasan, dan lain-lain.
Itu kan perhatian dari dunia internasional.
Nah, Haris dan Fathia ini menyuarakan sebagian.
Praktik praktik yang menyebabkan temuan temuan PBB itu semakin menyeruak.
Harus pemerintah berbenah diri, perbaiki Papuanya.
Bukan kemudian mempidanakan mereka.
Mas Haris, apakah kemudian Anda dan juga Fathia akan mengambil langkah pra-peradilan terhadap penetapan tersangka ini?
Saya membuka diri ya kemarin ya.
Untuk tidak melakukan, tidak melancarkan tindakan-tindakan agresif.
Yang diizinkan oleh teori teori hukum dan juga aturan aturan hukum.
Tapi dengan situasi kayak begini,
Saya ingin aktif ke depan.
Melakukan sejumlah hal yang saya anggap itu adalah hak saya.
Dan juga penting buat masyarakat secara lebih luas dan secara lebih global.
Pra peradilan itu salah satu opsi.
Tapi kami juga sedang menyiapkan sejumlah tindakan lain.
Yang kami akan lakukan.
Saya ingin mengatakan bahwa yang bukan segala hal itu bukan cuma pejabat negara.
Tindakan-tindakan hukum lainnya apakah termasuk melaporkan balik Pak LBP untuk kasus ini?
Atau mungkin Anda mendapatkan bukti bukti ataupun laporan yang lain yang melibatkan Pak LBP?
Sabar, Rifana. Saya yakin kamu punya kesabaran.
Untuk nanti mendapatkan informasi lebih lanjut dari saya dan kawan-kawan.
Soal tindakan tindakan hukum.
Apakah kemudian Anda dan juga Fathia mendapatkan informasi dari pihak penyidik Polda Metro Jaya?
Kenapa kemudian Anda tidak ditahan?
Apa pertimbangannya begitu?
Kamu mesti tanya polisinya.
Belum ada informasinya ya Mas Aris ya?
Mas Isnur terakhir.
Apa dampaknya kemudian bagi demokrasi di tanah air berkaca pada nasibnya Mas Haris Azhar dan juga Fathia?
Apakah ini akan memunculkan ketakutan kepada para aktivis dan juga masyarakat sipil?
Masyarakat biasa yang ingin memberikan kritik kepada pemerintah kemudian akan bernasib ujungnya seperti Haris Azhar dan juga Fathia seperti ini?
Mas Isnur, kami tidak bisa mendengar suara Anda.
Temuan dari lembaga survei itu sudah menyatakan seperti itu.
Sekarang masyarakat takut buat bicara.
Berbagai lembaga survei sudah menemukan bahwa masyarakat takut kenapa?
Karena mudah dipidanakan.
Undang-undang ITE menjadi alat buat membungkam.
Jangankan masyarakat biasa, kira-kira gitu ya.
Orang yang memimpin lembaga HAM saja dikriminalkan.
Nah, itu sudah menciptakan ketakutan yang luar biasa dan juga sudah pada kemudian penilaian lembaga internasional.
Berbagai lembaga internasional sudah menetapkan Indonesia semakin turun demokrasi.

Demokrasi yang semakin terancam seperti ini berdampak pada seluruh hal gitu.
Jadi pemerintah semakin sibuk membungkam aktivis.
Mengkriminalkan para pembela hak asasi manusia.
Tapi lalai mengurus minyak.
Lalai mengurus sembako.
Lalai mengurus hak hak masyarakat yang lainnya.
Oke, terakhir Mas Haris, saya berikan kesempatan kepada Anda.
di dalam forum ini
Di dalam forum ini.
Di dalam diskusi kita.
Menindaklanjuti ataupun menanggapi status tersangka Anda ini?
Pesan kepada seluruh masyarakat sipil dan juga aktivis.
Yang ingin bersuara mengkritik pemerintah?
Saya tahu berdasarkan persepsi publik.
Belakangan ini masyarakat mengalami banyak ketakutan.
Situasi seperti ini.
Di mana kita banyak melihat kegagalan kita mengurus warga.
Saya ingin mengatakan.
Tetap harus bicara.
Tetap harus lakukan upaya-upaya baik dan benar.
Kita nggak boleh takut masalah masalah fisik yang jasmaniah itu.
Harus kita bisa lampaui untuk kita terus mengawal yang namanya kebenaran dan.
Kita mesti yakin bahwa kekuasaan itu tidak akan selamanya.
Tetapi bahwa kita cinta negara ini.
Bahwa kita penting mengawal negara dan bangsa ini.
Itu lama dan lebih abadi.
Dibandingkan daripada hanya takut dan menghamba pada kekuasaan.
Kita harus jalan terus, kepala tegak.
Tidak usah takut dengan siapa pun yang kita hadapi.
Oke baik, kita tunggu nanti bagaimana hasil pemeriksaan perdana Haris Azhar.
Dan juga Fathia sebagai tersangka dalam kasus dugaan pencemaran nama baik.
Yang dilaporkan oleh Menko Marves Luhut Binsar Panjaitan.
Semoga yang terbaik.
Hasilnya besok Mas Haris, Anda dan juga Fathia siap untuk bisa menjalani pemeriksaan.
Terima kasih sekali atas waktunya pada sore hari ini.
Direktur Eksekutif Lokataru Haris Azhar dan juga Ketua YLBHI Muhammad Isnur.
Mas Isnur, terima kasih atas waktunya kepada CNN Indonesia Newsroom sore hari ini.
Sehat selalu Mas Haris dan juga Mas Isnur.